Kalau sudah selesai makan, doanya apa?
Ade ikut renangnya jadi gak?
Sendiri, di Bandung jalannya banyak yang satu arah.
Kamu masih ikut bos saeb?
Saya, Rosa, mau keluar.
Kamu gak takut sama ancaman bos saeb?
Junaedi bekas partner bos saeb.
Iya, besok mama masak sop ceker.
Dia pernah bilang mau keluar juga.
Tapi hari ini nggak bisa dikontak.
HP aku rusak, ada yang harus kita omongin.
Tapi jangan di sini.
Dulu kamu yang ngajak saya.
Saya waktu itu kena racun omongan bos saeb.
Saya mau keluar.
Ngajak kamu buat keluar juga.
Kalau saya alasannya nggak mau terus bohong sama ibu saya.
Gak mau suatu ketika hapes lagi.
Ketangkep polisi lagi, masuk penjara lagi.
Orang lain mungkin punya alasan yang beda.
Tapi intinya keluar dari bos saeb.
Tadi saya ketemu Ajeng.
Ajeng sekarang pakai kerudung.
Masih jadi copet?
Sekarang balik lagi ke kamu.
Udah, jangan banyak tanya, jangan ngomong terus.
Sekarang makan dulu.
Wah, semua udah makan.
Aku nggak ditawarin.
Kamu yang bayarin?
Jawab, jangan diam aja.
Saya ikut keluar.
Terus rencana kita gimana?
Saya.
terus rencana kita gimana
Rosa sama yang lain.
Nanti kita ketemu Saeb.
Pertama, kita jalan damai dulu aja.
Kita minta baik-baik.
Supaya Saeb mau ngerelain anak buahnya.
Siapa aja yang mau keluar dari dia.
Gak usah ada ancaman buat pasang foto kalian di mana mana.
Ada tulisannya, awas copet.
Tulisannya kata bos saeb pakai Helvetica bold.
Itu nggak penting.
Aku salah ya?
Enggak, kamu gak salah.
Aku cuma bilang itu nggak penting.
Soalnya Junaidi sama Dewi teman teman saya.
Bekas partner sayapnya juga.
Mau gabung. Oke.
Yaudah, kita jalan sekarang aja.
Kalau sudah selesai makan, doanya apa?
Ade ikut renangnya jadi gak?
Si adik nanya, gimana renangnya?
Nanti kan diajarin sama gurunya.
Maksudnya jadi enggak dia ikutan kegiatan ekstrakurikuler renang.
Kalau jadi berarti harus bayar.
Kalau harus bayar, berarti harus ada uang.
Masa renang bayarnya sejuta?
Kan kemarin udah dibilang, selain harus bayar iuran bulanan.
Si Adik juga harus beli baju renangnya.
Cung, kamu ke mana aja?
Keluarga kamu nyariin.
Mau saya antar pulang atau keluarga kamu saya telepon biar jemput kamu?
Malah ada yang nelpon.
Syukur kalau baik mah.
Anak buah bos saeb mau keluar semua.
Kalau ada yang keluar.
Bos saeb mau nyetak fotonya.
Dikasih tulisan di bawahnya.
Terus mau ditempel di mana mana.
Itu bukan urusan saya.
Mau saya antar?
Atau kamu diam di sini?
Nanti saya kasih tahu keluarga kamu.
Kamu jangan ke mana-mana.
Buka dulu earphone-nya.
Takut Cici lihat.
Kita ngobrolnya jangan di sini.
Tadi pertanyaan saya belum dijawab.
Kakak kamu yang dulu ngamuk di tempat kita?
Nanti kamu kena marah.
Kalau dia nanya kamu di mana.
Bilang kamu lagi nyari earphone baru, earphone kamu rusak.
Lo bukannya udah punya?
Saya mesti ke toko.
Dan kamu harus punya earphone baru.
Earphone baru dari mana?
Ya beli dong.
Saya nggak ada duit.
Ada dari mana?
Kita nyari dulu sebentar.
Sekarang kamu jadi.
Situasi sudah aman dan tentram.
Saya, Deden, Lea, Rosa mau berhenti jadi copet.
Tapi susah karena bos saeb ngancam.
Memperbanyak foto kita.
Di bawahnya dikasih tulisan.
Semua orang bakal tahu kita ini siapa.
Bisa repot buat kita.
Itu ancaman Saeb.
Kita bisa balik ancam dia.
Kalau dia begitu, kita keroyok aja rame-rame.
Kita bawa ke kantor polisi.
Biar dia dipenjara lagi.
Jangan dibawa ke kantor polisi.
Menurut aku, Saeb itu bukan orang jahat.
Kita berangkat sekarang.
Siapa yang mau nelpon?
Di reject juga.
Deden aja yang kontak.
Bos Saeb taunya Deden masih anak buah dia.

sa mau ketemu
Kalau mau setor.
Gak usah sekarang.
Saya lagi ada urusan.
Kalau ada yang mau kamu laporin.
Bos di mana?
Saya mau ketemu.
Kamu lagi sama siapa?
Iya bos, bener sendiri.
Kalau mau ngebohong, jangan gugup.
Kamu sama siapa?
Sama Ubed, sama Junedi.
Sebelum kamu telepon saya, mereka yang coba kontak saya.
Selain Ubed sama Junedi, ada siapa lagi?
Arman, Lea, Rosa, Putri, Dewi.
Oh, rupanya sedang ada konspirasi. Salam buat mereka semua.
Kata bos Saeb, salam buat semua.
Kenapa kamu sebut semua yang di sini?
Bos saeb udah tahu duluan. Ada konspirasi katanya.
Dia tahu dari siapa?
Pakai ini lebih keren daripada pakai earphone.
Kalau mau turun paling.
Enggak, 50 aja.
Ya udah buat Bang Laris.
Saya mau tukar tambah sama ini.
Mau beli apa tukar tambah?
Kalau mau tukar tambah, bilang dari awal atuh.
Saya kasih itu, saya nambah 25.
Saya turun kenapa ikut turun, bukannya naik? 15. 25.
Iya, rencana kita kacau.
Lama bener lu.
Beli ini dulu, second, harganya jigo.
jangan lupa like share dan subscribe ya